Ku careuh juga nama bah.
Oh, kira aku pakai baju mah ya?
Wah, si Neng balik euy.
Alhamdulillah. Bah, sehat, Bah?
Kumaha balapan nih?
Tangan, tangan, tangan, tangan, tangan.
Saya.
Pak, jalan, Pak.
Awas lo.
Bos.

Gua jatuh lu ah.
Udah dong, Ma, jangan berantem terus kayak gitu. Bangetan lu ya. Lu kan anak gue. Ngapain lu deket
Udah.
Gara-gara lu nih, kalau enggak kagak begini.
Tuh kan, Mam.
Kosong tadi udah rame.
Masih berantem di sini ah.
Si Cai emang belum selalu.
Bella la Bella.
Euleuh euleuh aduh.
Masih the crying geuningan.
Cukup ke aing nak.
Jangan crying-crying terus ah.
Aku cuma kepikiran aja sama Mondi.
Pusing denger nama Monde juga.
Malu-maluin, tahu nggak?
Cerdas lama di Amrik.
Ngerakeun tau gak?
Aku juga gak tahu kenapa.
Tapi kayaknya aku udah terlanjur jatuh cinta sama dia.
Kata-kata yang paling sebel.
Mami denger teh.
Biar kenyang sama cinta.
Cinta teh tidak berpihak sama kita.
Lihat kehidupan kita.
Udah, jangan terlalu berharap sama cinta.
Mami jangan pernah bohongin perasaan mami sendiri.
Mami pasti pernah kan?
Walaupun ketemu sama.
Orang itu cuma satu kali.
Tapi mami berasanya langsung sreg sama dia.
Karena aku yakin banget.
Setiap orang pasti ngerasain yang namanya.
Cinta pada pandangan pertama.
Aku juga ngerasain itu, Mam.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Eh, Cek, Cek, kenapa, Cek? Sakit, sakit. Cek, Kenapa?
Iya udah kasih.

Berdiri dulu, berdiri dulu.
Kalau tidak bisa bawa motor, membawa becak saja.
Pakai nabrak-nabrak keket sang primadona Ratu Endo.
Ece, punten ya, Ce.
Mantaknya jangan marah-marah.
Nanti orangnya kabur, tidak tanggung jawab.
Jangan-jangan itu teh.
Yang namanya cinta pada pandangan pertama.
Bukan sama orang bule.
Dari dulu mah.
Kalau lihat yang bewokan.
Keket memang suka jadi merinding.
Duh, merinding pisan.
Kalau gitu percuma dong.
Aku cerita sama mami.
Mami aja gak tahu apa yang aku rasain.
Ya sudah, sudah, sudah.
Sok, kalau kamu sudah jatuh cinta.
Coba dapatkan cintanya dia.
Tapi satu yang harus kamu ingat.
Jangan sampai ngejatohin.
Harga diri pamali eta mah.
Atuh udah gak bisa.
Lama-lama banjir rumah mami.
Sok atuh ketawa.
Si Ian baru aja jalan tuh.
Bukan nemuin Ian, tapi mau nemuin.
Pasti belum makan kan?
Mpok perhatian banget sama saya.
Saya jadi kagak enak hati nih, Pok.
Bukannya kagak enak, lu malah enak.
Gue bawain beginian.
Aduh, Pok, Mpok bisa aja, Pok.
Masakan gue enak deh.
Saya sebenarnya udah makan.
Masih kenyang, Pok.
Kalau situ kagak mau makan, ya udah, ayo suapin ya.
Udah terima. Kapan lagi disuapin kan?
Enak disuapin, Bang.
Eh, mendingan lu pergi deh.
Daripada gue tonjok lo ya.
Jangan dong, Bang.
Berisik amat sih lu. Godain orang aja kagak.
Pernah dapet kasih sayang lu ya?
Udah sana pergi lu. Iya.
Lanjutin, lanjutin, lanjutin ya.
Udah, Pok, gini, Pok.
Udah, Mpok jangan ngomel-ngomel lagi ya.
Biarin deh, saya makan.
Nih, buruan makan. Ntar lu keburu lapar lu.
Careuh juga nama Bah. Wah, lain cara.
Edan pokoknya mah balapan.
Kuat kenapa? Karena aspal.
Lebay ente mah.
Si Neng mah.
Bener, Bah, jago bener.
Ah, Abah, Om.
Si Om Diding sama Om Dadang mah.
Berlebihan muji nengnya.
Padahal nengnya juga kalah.
Tapi tetap jago, Neng.
Kalah dari mana, Bah?
Gara-gara motornya we pakujut.
Ya, jadi nggak bisa maju.
Kamu tuh harusnya tuh nyetingnya yang bener tuh.
Ya udah diusahakan semaksimal mungkin, Abah.
Tapi memang ya, kumaha kondisi mesin?
Tapi ini mah juara ya maksudnya.
Tapi ya si Neng teh tidak jual tidak apa-apa.
Kamari pan keur un nya. Nah.
Berarti konsentrasi. Pikiran.
Jadi sudah selamat juga sudah.
Ari Bandung musim naon?
Ah, cuma eta we lah.
Udah kalau gitu Neng mandi dulu ya, Om.
Istirahat atuh eh.
Neng belum salam.
Enggak, lupa sama Om Dudung.
Om Dudung ditinggalin sebentar beuki kasep.
Dari mana? Ini jarang-jarang ada orang yang bilang kasep sama saya.
Terakhir ini dulu.
Udah ah semuanya.
Neng masuk dulu ya, Abah ya.
Mandi dulu ya. Dadah.
Kamu tidak istirahat?
Mani-mani lah tuh barau kieu mah.
Awas, awas, aku mau milih dulu.
Aku yang milih.
Kamu diam aja.
Aku mau milih.
Apa sih, Tia?
Nah, ini buat kamu.
Makan es krimnya gimana sih?
Suka-suka aku dong yang muka aku.
inget ini kan
Nah.
Ngantuk.